Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Sports dan kita akan ke arena bulu tangkis.
Ganda putra Indonesia Marcus Gideon Kevin Sanjaya berhasil menjuarai BWF China Open.
Pada babak final, Minions berhasil mengalahkan seniornya Muhammad Ahsan Hendra Setiawan lewat pertarungan rubber game.
Sementara itu, tuan rumah Tiongkok keluar sebagai juara umum dengan torehan dua gelar juara.
Pasangan nomor satu dunia, Marcus Fernaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamuljo, bertemu dengan seniornya, Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Inilah pertemuan keempat Minions dengan The Daddies tahun ini, dengan Minions yang selalu meraih kemenangan atas Ahsan dan Hendra.
Pada laga ini pun Minions kembali berhasil mengungguli seniornya tersebut.
Lewat pertandingan selama 42 menit, Marcus Kevin menang rubber game 21-18, 17-21, dan 21.
Indonesia pun membawa satu gelar juara dari China Open 2019.